Kalau mama akan terobsesi lagi pada.
Mama gak akan membutakan mata hati.
Mama udah punya kamu dan bagi mama itu.
Udah jauh dari kita.
kamu gak usah takut
Gimana caranya membuat Mama sadar akan semuanya?
Sampai kapan aku baru bisa menyampaikan
Semua rahasia ini pada Mama.
Mama sekarang benar-benar baik.
Dan aku sangat bersyukur, Ma.
Tapi Mama jangan khawatir.
Justru akan jadi alasan.
Buat semakin berusaha untuk sembuh.
Agar aku bisa kasih tahu mama semuanya.
Karena aku ingin melihat Mama bahagia.

Ini benar-benar kemajuan besar.
Kalau begitu, kita harus rayakan.
Kita makan di restoran kesukaannya Evita.
Baik, gue nggak tahu lu ada masalah apa.
Yang jelas, lu sekarang udah jadi DPO, Bay.
Dan kita semua nggak mau terlibat.
Sekarang lu pergi.
Iya, baik. Mendingan lo cabut deh.
Lo semua tuh emang brengsek ya.
Coba deh, kamu pakai tangan kamu.
Untuk pegang sendok.
Saha.
Terima kasih ya Allah.
Ya ampun, Evita.
Aku sangat berterima kasih atas segala berkatmu.
Oh. Open.

saya mau ke baja
kamu tulis apa tadi
Sampai kapan gue harus terus dikejar-kejar terus kayak gini?
Kamu memang.
Dia malah kelihatan happy dan bahagia.
Sementara nasib gue seperti ini, Evita.
Gue bener-bener gak terima Evita.
Sama sekali nggak terima.
Kalau bikin lu cacat.
Ternyata belum cukup.
Untuk buat lu menderita.
Gue akan melakukan lebih dari ini.
Pasti sangat berarti.
Gue mau tahu.
Kalau sampai terjadi sesuatu terhadap mereka.
mereka akan berubah
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.